Pemantauan COVID-19 menyediakan 8 rumah sakit sebagai rujukan dan pemantauan dari COVID-19.
Dari 8 rumah sakit tersebut, lebih kurang 125 tempat tidur untuk ruang isolasi disiapkan.
Sebagai bagian dari kesiapan DKI Jakarta, kami juga menyiapkan 8 rumah sakit rujukan yang akan menjadi rujukan kasus COVID.
Di antaranya adalah yang sudah berjalan saat ini RSPI Sulianti Saroso, kemudian ada RSPAD Gatot Subroto.
RSUP Persahabatan, RSUP Fatmawati, RSU Bayangkara, RSAL Mintoharjo,
Kemudian dari RSUD kita menyiapkan RSUD Cengkareng dan RSUD Pasar Minggu yang sudah disiapkan.
Dan akan ditunjuk sebagai rumah sakit rujukan untuk kasus COVID-19.
Dari 8 rumah sakit itu kita sudah menyiapkan 125 tempat tidur yang berbentuk kamar isolasi.
Kita ke informasi selanjutnya.
Pemerintah daerah Provinsi Nusa Tenggara Barat akhirnya memutuskan untuk menerima sejumlah kapal pesiar.
Ia mengangkut ribuan tamu mancanegara untuk sandar dan menurunkan penumpangnya di pelabuhan Lembar Lombok.
Dengan syarat mereka telah memenuhi standar kesehatan dari WHO.
Senin pagi ini sebuah kapal pesiar berbendera Bahamas Albatros dengan 377 penumpang sandar di Pelabuhan Gilimas, Lembar, Lombok Barat.
Sebelum menurunkan penumpangnya, sejumlah petugas dari kantor kesehatan Pelabuhan Mataram bersama dengan dinas instansi terkait.
Melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap penumpang dan juga kru di dalam kapal.
Sementara itu, pemerintah Provinsi NTB meminta warga untuk tidak khawatir dan cemas dengan kedatangan para tamu mancanegara ini ke Lombok.
Karena mereka akan tetap menjalani pemeriksaan yang intensif dan berlapis dari petugas kantor kesehatan pelabuhan.
Serta dinas instansi terkait selama berada di Lombok.
Dan saat berkunjung ke tempat-tempat wisata.
Senin pagi, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa melakukan sidak ujian sekolah berbasis komputer di SMA Negeri 6 Surabaya.
Dalam sidak ini, Gubernur memastikan ujian sekolah yang menjadi syarat kelulusan siswa berjalan tanpa ada kendala.
Sementara dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur, Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur menyatakan
Masih ada 6 sekolah di Jawa Timur yang
Melaksanakan ujian secara manual.
Di hari ke-6 ujian sekolah berbasis komputer, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa bersama Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur.
Melakukan sidak ke SMA Negeri 6 Surabaya.
Dalam sidak ini, Khofifah memastikan tidak ada kendala dalam pelaksanaan ujian.
Selain menggunakan komputer, ujian sekolah tingkat SMA dan SMK di Jawa Timur.
Juga bisa menggunakan smartphone.
Dan hasil dari ujian bisa dilihat secara real time oleh para siswa.
Hanya saja dari pelaksanaan ujian berbasis komputer ini, Gubernur Jawa Timur menyatakan.
Masih ada 6 sekolah yang masih melaksanakan ujian secara manual.
Karena terkendala listrik dan sinyal internet, yakni di daerah kepulauan di Sumenep.
Ya, saya sendiri sudah ke Kangean.
Memang kita baru meresmikan ada 8 pulau yang baru teraliri listrik.
Nah, yang lain itu menggunakan genset.
Layanan-layanan kesehatan juga di sana mengalami kendala karena power plant.
Saya sudah mengkomunikasikan dengan PLN 22 pulau yang lain, mudah-mudahan kita bisa selesaikan di tahun ini.
Jadi menyiapkan 8 solar panel di 8 pulau di Sumenep, teman-teman, itu korbannya tenggelam satu kapal.
Memang ombaknya cukup berat.
Pada posisi kondisi demografi seperti itu, maka nggak bisa kita melakukan generalisasi secara regional Provinsi Jawa Timur.
Karena memang nggak sama akses yang mereka bisa bangun gitu.
Jadi untuk 6 SMA di Kepulauan di Sumenep itu memang masih menggunakan manual.
Meski ada 6 sekolah yang belum siap dengan penerapan.
Ujian sekolah berbasis komputer yang dilakukan.
Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur menyatakan Jawa Timur siap melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Jika pada tahun ini diterapkan oleh Kementerian Pendidikan.
Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur mengimbau.
Meski ujian nasional tak lagi menentukan kelulusan siswa.
Diharapkan para siswa tetap meraih hasil terbaik dalam ujian nasional.
Pasalnya, nilai ujian nasional tetap akan digunakan sebagai nilai menentukan penerimaan di lembaga pendidikan yang lebih tinggi.
Di antaranya penerimaan calon anggota TNI Polri, yakni Akpol dan Akmil.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.
Dan demikian CNN Indonesia Update siang ini.
CNN Indonesia News Report masih akan kembali bersama Iqbal Kurniadi.
Tetaplah bersama kami.